Hidayah adalah album kompilasi religi hasil gagasan musisi Glenn Fredly yang rilis awal Juni 2016.
Album ini berisi 12 lagu, baik yang baru maupun karya musisi terdahulu yang sudah pernah dirilis sebelumnya.
Beberapa musisi yang ikut berpartisipasi adalah trio violin Kamila dan grup perkusi etnik Kunokini.
Hidayah sendiri berisi banyak ragam jenis musik, mulai dari pop sampai hip hop.
Namun, tetap berisi lirik spiritual dalam rangka bulan suci Ramadan. Dan hingga tiba suatu masa kan datang cahaya.
Lekat dengan lagu tema cinta, Glenn banyak mencari referensi tentang penulisan lirik spiritual di album ini.
Ia banyak dibantu musisi lain dalam mencari referensi.
Yang menarik juga.
Anda selain sebagai produser juga menulis beberapa lagu dalam album ini.
Pasti pada saat menulis liriknya ada tantangan. Anda.
Bagaimana menyikapi tantangan menulis liriknya ini, Bung Glenn?
Seperti saya bilang, saya dibantu oleh banyak teman-teman.
Salah satunya adalah Agus Nur.
Gus Nur seorang sastrawan gitu ya.
Kemudian juga Tompi sendiri ngebantu saya.
Selain itu ya dengan literasi dari yang datang dari teman-teman hasil diskusi gitu.
Dan semuanya ini berdasarkan pemahaman saya tentang apa yang saya lihat, apa yang saya tahu dan yang saya pahami.
Akhirnya bisa merilis album Hidayah ini menjadi satu kompilasi kolaborasi gitu.
Proses pengerjaan album Hidayah memakan waktu selama 3 bulan.
Walaupun bukan seorang muslim, tapi album ini sengaja ia siapkan sebagai kado menyambut bulan Ramadan.
Saya pikir ini sebuah kado gitu dari buat saya dalam menyambut bulan yang baik Ramadan ini.
Jadi ini proses panjang sebenarnya, proses kreatif yang sudah dipersiapkan lama.
Tapi memang kesempatan untuk rilisnya ada di tahun ini.